Pemerintah akan melanjutkan pencabutan subsidi listrik bagi pelanggan yang menggunakan daya 900 volt ampere.
Penjadwalan pencabutan subsidi yang dilakukan dalam tiga tahap tersebut tertuang dalam Peraturan Menteri ESDM Nomor 28 Tahun 2016.
Pencabutan subsidi listrik telah dimulai sejak 1 Januari 2017 lalu.
Sesuai dengan jadwal, jumlah tarif yang terkena penyesuaian akan naik pada 1 Maret 2017, besok tepatnya, dan 1 Mei 2017 mendatang. Masih.
Berdasarkan Peraturan Menteri ESDM, tarif listrik berdaya 900 volt ampere mulai besok naik menjadi Rp1.034 per kWh. Jakarta.